Wajah Suhri tak henti-hentinya memandang gundukan material vulkanik Gunung Semeru.
Di Kampung Renteng, Desa Sumberwuluh, Candipuro, Lumajang, Senin siang.
Ia mendapat kabar di dalam gundukan itu adalah mayat korban guguran material vulkanik Semeru.
Di satu sisi, ia berharap Randi anaknya masih hidup dan bukan yang ada di dalam gundukan yang digali tim evakuasi.
Di sisi lain, ia pun berdoa agar Randy ditemukan dalam kondisi apa pun, termasuk meninggal dunia.
Hatinya terpukul karena anak pertamanya itu sebenarnya ingin menyelamatkan nyawanya yang terjebak abu dan lahar vulkanik.
Sore kelabu itu, ia sedang menyadap nira.
Belum selesai naiknya kok ada kabar gunung meletus, banjir lava, banjir lava.
Itu saya turun, saya nengok ke sana ke tanggul.
Nengok ke tanggul, sampai di tambangnya Pak Satuhan itu, bego sudah terbakar.
Saya pikir nggak penak.
Turun dari tanggul sampai ke sini, belum sampai sini.
Baru turun dari sana gelap, gak kelihatan apa-apa.
Randy disuruh ibunya, suruh nyusul saya.
Bawa sepeda motor sama pakai helm putih, pas bawa lampu senter di kepalanya.
Nahas, Randi tak kembali saat Suhri tiba di rumah.
Sekali Suhri meminta informasi petugas evakuasi.
Tujuannya satu, memastikan apakah jenazah yang diangkat adalah anaknya, Randy.
Ia mengaku sudah menata hati apa pun nasib yang diterima anaknya.
Selama 2 hari di sini, pokoknya sampai sana, sampai Bangun Lombok sana, jembatan Bangun Lombok, nggak ada. Ya mudah.
Mudah-mudahan keluarga ketemu gitulah.
Nasib serupa dialami Siswanto.
Ia kehilangan 7 anggota keluarganya.
Bapak, saudara kandung, dan keponakan.
Ia datang ke penemuan mayat di Kampung Renteng.
Tak lama, hatinya luluh lantak.
Tubuh kecil jenazah yang dievakuasi diidentifikasi sebagai Wildan, keponakannya.
Beberapa saat kemudian, jasad Mistono, kakak kandungnya, dan Talita keponakannya yang masih anak-anak.
Diangkat dari timbunan material vulkanik.
Ketiganya berboncengan hendak menyelamatkan diri.
Mau melarikan diri, gitu. Mau kabur lah dari bencana ini.
Mau ke sana.
Dari Kampung Renteng mau ke sana.
Meski mengaku sedih, Siswanto bersyukur karena takdir ketiganya terjawab.
Kini ia masih gundah karena empat keluarganya.
Yang lain tak jelas rimbanya. Salah
Satunya adalah Misnan, sang ayah. Miftah Farid, Andreas.
Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.